Rumah mewah berlantai dua di Kelurahan Pasir Kaliki,
Cimahi Utara, Jawa Barat, Jumat siang ambruk.
Warga sekitar yang menyaksikan peristiwa tersebut sempat histeris.
Pemilik rumah Anwar Aminuddin.
2 minggu sebelumnya telah melaporkan pondasi rumah.
Yang mengalami pergeseran karena dinding sungai terkikis.
Kemungkinan sih dari abrasi ya, karena.
Kebetulan rumahnya kan di pinggir sungai.
Jadi kemungkinan terkikis dari air sungai.
BPBD Kota Cimahi yang datang ke lokasi langsung melakukan penanganan.
BPBD juga menilai ambruknya rumah warga.
Akibat pondasi yang terkikis aliran sungai.
Akibat bangunan yang konturnya lemah karena diakibatkan usia.
Kemudian seperti yang tampak di sini, ada kali besar juga.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam musibah ini.
Namun keluarga pemilik rumah harus mengungsi.
Tresna Pamungkas, Cimahi, Jawa Barat.